Cuitan Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono pada 17 Juni kemarin juga ramai dibicarakan oleh warganet.
Menurut DPP Partai Demokrat, cuitan ini dipicu oleh data Pilkada Jawa Timur serta penunjukan Komjen Pol Iriawan sebagai PJ Gubernur Jawa Barat.
Dilansir dari detik.com, informasi ini disampaikan Kepala Divisi Advokasi dan Bantuan Hukum DPP Partai Demokrat, Ferdinand Hutahaean.
Ferdinand menambahkan penunjukan Iriawan yang akrab disapa Iwan Bule ini sebagai PJ Gubernur Jawa Barat berpotensi melanggar undang-undang.
Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono mencuit lewat akun Twitter resminya.
Pada hari Minggu lalu, tweet itu menyatakan banyak penguasa yang melampaui batas sehingga mencederai keadilan serta akal sehat.